Itu kayaknya tuh telur kodoknya tuh. Kita ciduk aja. Ayo ambil ambil.
Kayu mana kayu kayu kok? Ah, ini kayu nih. Ih, pas banget. Banget. Bagus.
Seperti kunjungan ke pesantren.
Ini Bu Ustazah. Puskesmas keliling. Pada iwau, alamak, sungguh menyedihkan. Berarti kita mau disuntik lagi dong. Hah? Pak dokter mau ngapain ikat saya kayak gini? Saya akan menyembuhkan bisul kamu. Tenang saja.
Tidak sakit kok.
Anggap saja kamu sedang digigit semut ya.
Ini alat untuk mecahin bisul kamu itu.
Aduh, Ustaz, Ustaz. Anu, Ustaz.
Lukman, Lukman, kamu kenapa tawa?
Udah, sekarang mendingan kalian balik ke kamar masing-masing ya.
Ayo, ayo rapi-rapi ya, kita mau sholat berjamaah.
eh maaf pada menteri
Waalaikumsalam.
maaf pada menteri
Kenapa jalannya pada begini?
maaf pada menteri
Mari kita lanjutkan.
Silakan. Eh, Haikal, ngapain terak pinggang?
Iya bener tuh, udah kayak ayam berkokok.
Tapi Haikal lagi bisu. Aduh, aduh.
Ah, kebetulan nih Posita bikinin jamu biar pada sehat semuanya.
Nah, ini jamu bisa ngobatin bisul juga.
Ih, ya, dilepehin sih. Pahit, Positi pahit.
Maaf ya Tong, Positai belum taruhin gula.
Haikal, Pak D juga dulu pernah ngalamin yang namanya bisul ketek.
Namun alhamdulillah nenek kamu kasih jamu yang mujarab.
Hah? Telur kodok.
Betul. Oe dulu juga dengar apa kata nenek Oe.
Pakai telur kodok.
Ah, udah, kagak usah pakai telur kodok-kodokan.
Nuh, yang namanya bisul pasti semuanya pada kempes.
Pak De, kita pamit dulu ya. Assalamualaikum.
Ah, jamunya udah jadi.
Lah, pada ke mana itu anak-anak?
Lah, emang tadi gak denger?
Ucapin salam tadi.
Berarti saya ngaduk jamu kekencengan kali ya.
Kalau puskesmas kelilingnya itu udah jalan, kita mau sembunyi di mana?
Alamak, berarti kita bakal disuntik dong.
Aduh, makanya kalau jalan lihat-lihat dong.
Jalan tuh pakai mata, bukan pakai kaki.
Ya maaf, kita kan buru-buru.
Hah? Buru-buru? Ih, wow.
Alamak, berarti kalau buru-buru dokternya udah datang ya?
Aduh.
Sobri, Indra, Indra, Sobri.
Sini sini, bukan dokternya yang mau datang.
Tapi kitanya harus buru-buru.
Alamak, kalau lu orang mau sehat, lu orang gak usah disuntik.
Kayak Oe nih.
Makanya lu orang harus nyembuhin bisul yang cepat dan mudah.
Emang ada obat yang ampuh buat nyembuhin bisul?
Ada telur kodok.
Jadi ada di permukaan air yang banyak.
Kita harus cari di situ sebelum dokternya datang.
Yaudah yuk nanti sore kita cari.
Kalau udah dikunci mah tenang.
Pasrikiti, Pasrikiti, Pasrikiti.
Bukain cepetan pintunya, Pak Srikiti.
Ini pada mau ke mana? Pada mau ke mana?
Kita mau keluar, Pak Srikiti.
Mau cari obat buat bisul.
Buruan, Pak Srikiti.
Udah saya bilangin berkali-kali kalau nggak ada izin dari Ustadz Musa.
Nggak boleh keluar.
Lagi pada mau beli apaan? Obat bisul.
Kita bakalan ingat jasa Pasri Kiti.
Jasa terbaik Pak Srikiti.
Aduh.
Aduh, buruan Pasrikiti.
Kalau nggak diobati nanti nih sakitnya malah menambah.
Terus nanti bakalan lebih besar.
Jedor, jedor, dor, dor, dor.
Haikal mana?
Mana bisulnya?
Ya, jangan dipegang, jangan dipegang.
Lukman, mana Lukman? Lukman, mana? Lihat ya.
Aduh, Mas Srikiti.
Sakit ngapain dipegang, Pasrikiti?
Makanya saya pesenin.
Kalau udah pada sakit bisul begini.
Jangan banyak-banyak makan telur puyuh.
Telurnya mah kecil, bisulnya sekepel.
Pasrikiti masa nggak tahu?
Penderitaannya orang yang kena bisul?
Itu penderitaannya tiada akhir.
Jadi kagak tega.
Ya udah saya bukain ya.
Siapa yang
Meleduk nanti nih, meleduk.
Tapi ingat pesan saya.
Kalau udah beli obat mau balik lagi.
Kalau habis beli obat langsung balik ya.
makanya pas serigiti
Sobri, Indra, Asun.
Nanti kalau kamu udah sampai sana.
Jangan lupa ya obatnya Lukman.
Saya tuh kalau jalan tuh sakit.
Rasanya Pak Srikiti.
Ya, lah takutan capek sama sakit.
Ya udah Pasur Kitty.
Saya duluan ya, Pak Srikiti. Iya dah.
assalamualaikum pak serigiti
Ya, kesianan banget untuk bocah.
Aduh, ada aja bocah ya.
Kalau kita orang mau nyari kodok.
Kita harus nyari kodok yang mulutnya gendut.
Berarti kodok itu mau bertelur.
Duh, kamu tadi dari mana, Sun?
Lihat aja kalau kodoknya gendut.
Itu berarti ini udah mau siap bertelur.
Nah, tuh kodoknya noh.
Itu bertelur gak?
Iya tuh bertelur.
Sakit pala we.
Pala oe sama bisul oe juga sakit.
Itu kayaknya tuh telur kodoknya tuh.
Pas banget.
Kalian ngapain sih?
Kalau mau mandi di pesantren.
Nggak usah di sini.
udah tau kotor
Tolongin dulu, tolongin.
Kal, Haikal baik deh.
Haikal pinter deh.
Haikal ganteng deh.
Oh, jadi kalau ada maunya baru baik-baikin aku.
Kita pulang aja.
Kan jadi manusia itu harus tolong menolong.
Ya, kan jadi basah.
Ini namanya juga empang ya pasti basah lah.
Ya udah Sun, kita pulang aja.
Kodoknya udah dapet ini.
Emang itu kodok buat apaan sih?
Nanti kodok ini kita ulang taruh di ember.
Besoknya kodok ini bakalan bertelur.
Karena perut-perut kodok ini udah pada gendut.
Dan telur-telur ini buat lu orang pakai.
Buat nyembuhin bisulan.
Itu mau namanya.
Mau nyebur lagi nih.